Pengoperasian Light Rail Transit fase 1 rute Velodrome Kelapa Gading hingga saat ini masih belum bisa dilakukan karena terganjal administrasi.
Hal tersebut disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada Jumat pagi.
Anies masih menunggu hasil pertemuan Dinas Perhubungan DKI Jakarta dengan Dirjen Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Pertemuan tersebut terkait dengan permintaan konfirmasi Dishub atas prosedur standar operasional LRT.
Serta sarana yang telah disetujui oleh Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual.
Nanti izin operasi sarana itu masih dibutuhkan, satu IMB untuk seluruh stasiun, ini saat ini sedang diurus.
Kemudian izin pembangunan yang harus diajukan oleh Jakpro kepada gubernur.
Setelah terbitnya izin usaha prasarana dan IMB itu.
Setelah itu selesai maka tinggal PKS tanda tangani bisa jalan.
Jadi sebenarnya lebih kepada aspek-aspek administratif.
Aspek-aspek administratif ini nampaknya kecil, tapi punya konsekuensi pada ketertiban kita.
Bila ada masalah, bila di kemudian hari ternyata ditemukan hal-hal yang tidak benar.
Bila administratif tidak benar, nanti muncul masalah.